Jangan cari gara-gara ya.
Emang beneran kan?
Suami lo tuh yang bikin rusuh.
Suami lo duluan tuh yang nyari ulah sama suami gue.
Iya dong, suami lo duluan yang nyari ular.
Lagian lo tuh maunya apa sih, bikin ribut aja.
Apa kabar? Ibu kangen sama kalian.
Emangnya mereka aja yang bisa curang?
Copot semua. Jangan sampai ada tersisa foto Pak Roji di sini.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, semoga dengan hiburan sederhana ini kita semua bisa terhibur.
Kalau Pak Roji terpilih, kami jamin warga sini bakalan makin maju.
Dan kami janji akan memperjuangkan kepentingan warga sini yang kebanyakan buruh.
Dan tentunya kami juga akan memperjuangkan kepentingan perempuan.
Semoga bisa menikmati hiburan yang sederhana ini.
Lu mau apa-apaan bubar acara di sini?
Saya lagi bareng Pak RT di sekitar sana.
Dan kalian belum minta izin kampanye di sini.
Tapi ini RT wilayah lain, tau nggak?
Iya, tapi suara kalian itu berisik ke RT kita.
Ah, banyak cincong.
Lo mau cari masalah di sini?
Duluan. Kalian.
Copot posternya, Pak, Bang.
Kenapa jadi pemilu bikin warga jadi berantem gini sih?
Ada apa ini?
Habis ribut dengan pendukungnya Bagas, Pak.
Kenapa jadi ribut begini?
Dia ngajak ribut, Pak.
Anggota tim Susan Bagas, Pak.
Anaknya Pak Raka.
Danu anak kamu?
Saya juga baru tahu.
Tapi tenang, Pak.
Bapak nggak mau tahu, pokoknya kamu harus keluar dari tim itu.
Kalau kamu nggak mau keluar dari tim itu,
Bapak ngancam Danu.
Kok kamu nantangin gitu?
Pak, Danu ini udah dewasa, Pak.
Udah bisa nentu pilihan sendiri.
Mau jadi tim suksesnya siapa kek?
Itu hak Danu.
Iya, tapi artinya kamu menantang Bapak.
Dan Bapak yang akan disalahkan akibat dari semua ulah kamu.
Karena semua orang di sini tahu aku ini bapak kamu.
Itu bukan masalah tim saya, Pak.
Bapak mau tampar saya?
Karena kamu sudah berani melawan orang tua.
Bapak nggak mau tahu, pokoknya kamu harus keluar dari timnya Bagas.
Dan kamu harus gabung sama Bapak.
Jadi tim suksesnya Pak Roji.
Danu capek, Pak, jadi bayang-bayang Bapak terus.
Danu pengen mandiri, Pak.
Baik, mulai sekarang Bapak akan bilang sama semua orang.
Bahwa detik ini kamu bukan anakku lagi.
Sekarang angkat kaki kamu dari rumah ini.
Dan saya akan bilang ke semua orang kalau saya sudah gak punya bapak lagi.
Raka Sumarji bukan bapak saya lagi.
Sangat disayangkan ya, kampung kita ini sudah tidak aman.
Iya, Bu Ustazah, gara-gara memilih calon yang berbeda, warga kita jadi sering berantem.
Terutama dari pihak menantunya Bu Asih.
Suaminya Tika dan Budina kan nyalonin caleg sekarang.
Iya Bu Asih, nasehatin tuh menantunya.
Supaya warga kita aman seperti dulu lagi.
Ya nggak, ibu-ibu?
Insya Allah, Bu.
Kita semua harus berusaha untuk menjaga hubungan silaturahmi di antara kita.
Jangan sampai putus tali persaudaraan.
Sebab banyaknya putus tali persaudaraan itu tanda-tandanya akhir zaman.
Pak Raka dan Danu itu, mereka kan bapak dan anak. Dengar-dengar sih mereka nggak akur.
Cuma gara-gara milih calegnya itu.
Semoga tanda-tanda akhir zaman ini cepat hilang dari kampung kita ini ya, Bu.
Apa yang harus aku perbuat lagi?
Jadi berapa semuanya?
Ibu ambil aja kembaliannya.
Tapi Ibu jangan lupa.
Ibu coblos suami saya.
Jangan sampai enggak.
Baru ngasih kembalian gitu aja udah minta dicoblos.
Udah kere emang ya.
Jangan cari gara-gara ya.
Emang beneran kan?
Suami lo tuh yang bikin rusuh.
Suami gue enak aja.
Suami lo duluan tuh yang nyari ulah sama suami gue.
Suami lo duluan yang nyari ular.
Lagian lo tuh maunya apa sih, bikin ribut aja.
Apa kabar? Ibu kangen sama kalian.
Ibu Asih kan ibu kalian.
Aku udah gak punya ibu.
Saya udah gak punya ibu.
Lo tuh emang sukanya cari ribut, tau gak sih?
Gue bete banget sama lo.
Lo tuh ya jangan.
Lo tuh cari gara-gara tau.
Dari dulu.

lo maunya menang sendiri
Lo maunya menang sendiri. Sudah,
Awas ya, urusan kita belum kelar.
Kita tidak boleh tinggal diam.
Kita telah diserang.
Dan foto-foto Pak Roji telah dibakar dan dirobek.
Iya, Pak, kita harus balas mereka.
Teman saya kemarin robek kepalanya.
Sampai dijahit diserang mereka.
Baiklah, kalian tenang dulu.
Kalau gitu nanti kita bicarakan sama Pak Roji dulu ya.
Kita belain dia kok.
Pak Raka itu ragu karena Danu anak Pak Raka itu jadi tim sukses di sana.
Bukan, Bu, bukan karena itu.
Lagi pula dia sudah nggak saya anggap sebagai anak saya lagi.
Kalau gitu, tunggu apa lagi?
Ayo kita balas perlakuan mereka.
Baik. Ayo.
pada hari ini
kita akan membuat
Daerah gue. Ih.
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
pemimpin yang sudah berpikir
Sampai jumpa.